Selama 3 tahun terakhir, Partai Golkar mengalami turbulensi politik hingga menggelar konsolidasi 3 kali Munas dan 4 kali Rapimnas.
Pasalnya banyak kepentingan beragam faksi di tubuh beringin ini.
Presiden Joko Widodo bahkan sempat menyindir faksi Beringin dalam pidato pembukaan Munaslub Senin malam.
Dalam 3 tahun terakhir, Partai Golkar mengalami turbulensi politik akibat perbedaan sikap faksi di internal.
Golkar sampai menggelar 3 kali Munas dan 4 kali Rapimnas untuk berkonsolidasi.
Setidaknya ada 5 faksi besar di tubuh Beringin.
Saat pidato pembukaan Munaslub, Presiden Jokowi bahkan membeberkan satu persatu faksi di Beringin.
Ada grupnya Pak Jusuf Kalla, ada.
Ada grup besar dari Pak Aburizal Bakrie, ada.
Ada juga grupnya Pak Luhut Binsar Panjaitan ada.
Diam-diam tapi ada.
Ada juga guru besarnya Pak Akbar Tanjung.
Semua orang tahu.
Ada juga guru besarnya Pak Agung.
dan grup grup besar yang lainnya
Dan grup-grup besar yang lainnya. Tapi yang saya lihat dari jauh, ya tadi yang saya sampaikan.
Elit Beringin menilai perbedaan sikap politik yang mengerucut pada faksi wajar terjadi di partai.
Senior Golkar menegaskan Beringin selalu berhasil menerapkan manajemen konflik di internal.
Bahkan, mereka mengklaim faksi tidak menghambat soliditas partai.
Yang ada memang bisa saja di antara mereka itu ada perbedaan-perbedaan.
Tapi perbedaan-perbedaan itu kalau memang kepemimpinan Partai Golkar bisa melakukan manajemennya yang baik gitu.
Manajemennya itu melalui apa?
Menurut pandangan saya, manajemennya itu melalui aturan-aturan, organisasi, dan semua harus patuh.
Peraturan-aturan organisasi walaupun tidak.

Katakan tidak, itu saya menolak.
Kalau turbulensi dalam partai akibat adanya faksi-faksi.
Partisipasi di berbagai partai-partai di dunia adalah sesuatu yang lumrah.
Bahkan bisa membangun suatu dinamika yang terjaminnya demokrasi di partai itu sendiri.
Setiap Munaslub selesai digelar, pertarungan politik antar faksi di Beringin tetap muncul.
Kali ini kelima pimpinan faksi mengisyaratkan selama Airlangga Hartarto dapat memimpin partai sesuai mekanisme,
Maka perpecahan antar faksi tidak akan terulang.
Kita boleh bertepuk tangan yang meriah untuk kebersamaan pada malam hari.
Rifana Pratiwi, Jakarta. Besok jam.